Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected Ramadan dan kita akan masuk ke informasi yang ditunggu-tunggu terutama yang bagi Anda yang mau mudik nih ya.
Ini adalah informasi seputar mudik Lebaran 2021.
Yang pertama ada rekayasa lalu lintas one way yang telah diterapkan oleh kepolisian pada tol Cikampek.
Kilometer 47 hingga tol Kalikangkung kilometer 414 pada Jumat 28 April sejak pukul 17.30 hingga pukul 12 malam.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit ikut meninjau sistem one way dalam rangka memecah kepadatan arus mudik yang puncaknya diprediksi terjadi pada Sabtu 29 April 2022.
Ini dia Kapolri Jenderal Listyo Sigit menyebutkan bahwa sistem one way terbukti mampu mengatasi kemacetan di ruas tol Jakarta Cikampek.
Sementara untuk penerapannya akan ada evaluasi harian dengan harapan rekayasa one way ini bisa mengurai kemacetan parah.
Yang diprediksi akan terjadi pada 29 April hingga 1 Mei 2022.
Karopenmas Divisi Humas Polri Ahmad Ramadan mengimbau kepada para pemudik untuk tetap memperbarui informasi.
Karena pada puncak arus mudik kemungkinan akan diterapkan sistem buka tutup rest area saat terjadi penumpukan kendaraan.
Dari laporan dan juga pengecekan langsung di lapangan.
Proses dari mulai pada saat akan masuk one way.
Kemudian kita lihat di area yang sudah masuk one way, memang terlihat bahwa sampai saat ini walaupun arusnya dilaporkan oleh teman-teman di Jasa Marga terus meningkat.
Namun sampai sekarang kemacetannya masih bisa dihindari.
Dan laporannya tadi.
Pada saat one way dibuka, dimulai jam 17.25, untuk kepalanya dalam waktu 3,5 jam sudah sampai di tol Kalikangkung.